Perusahaan PT Ratu Prabu belakangan mendapat sorotan setelah dikabarkan ingin membangun light rail transit LRT sepanjang 200 hingga 400 km dengan nilai ratusan triliun rupiah.
Untuk investasi yang tidak sedikit itu, PT Ratu Prabu akan menggandeng investor dari tiga negara.
Saat ditemui di kantornya di bilangan Jakarta Selatan, Burhanuddin Burmaras mengaku ada investor dari tiga negara yang siap menanamkan modal untuk perusahaan membangun LRT yang diproyeksikan bisa melintas di kawasan Bumi Serpong Damai.
Ketiganya yakni Korea Selatan, Tiongkok, dan Jepang.
Burmaras mengatakan siap dengan investasi 25 miliar dolar Amerika untuk membangun LRT sepanjang 200 hingga 400 km.
Seperti apa pendanaan dari mega proyek LRT Ratu Prabu ini? Bagaimana juga dengan rencana bisnis yang akan diterapkan dalam bisnis transportasi massal ini?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Presiden Direktur.
Ratu Prabu Energi Burhanuddin Burmara. Selamat pagi, Pak Bur.
Ya, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Ratu Prabu ini dikenal bisnis utamanya adalah di sektor migas dan juga properti.
Kenapa tiba-tiba mau ke bisnis transportasi LRT, Pak Bur?
Ini sebetulnya panggilan gitu ya.
Saya melihat kita pemerintah susah-susah, semua orang susah-susah karena kemacetan di Jakarta ini makin hari makin parah.
Ya, apalagi kalau hujan.
Pemerintah juga sering membicarakan bagaimana cara kita menyelesaikan problem ini.
Jadi saya merasa terpanggil.
Problem itu biasanya bisa dipecahkan kan, mencari jalannya.
Tapi kalau dilihat dari progres bisnisnya apakah cukup menjanjikan gitu Pak?
Oh iya, memang kita dari itu kita pelajarin dulu.
Kita analisa ya, dikerjakan studi kelayakan.
Pertama, studi kelayakan itu kita pelajari sendiri di perusahaan saya sendiri.
Ternyata ada anunya ya, menjanjikan ya soal keuangannya.
Kemudian kita minta bantu dari perusahaan Australia, konsultan.
Mereka mempelajari juga, ya rupanya pendapatan uang dari transportasi ini bagus juga.
Sebenarnya tidak begitu susah kalau kita lihat ya apa ojek sekarang ini pembayarannya kan 20.000 ya.
Jadi kalau orang pergi itu pulang pergi jadi 45.
Kalau 5 juta orang, ya, kali 40 ribu satu hari, itu uangnya besar sekali.
Oke, tapi kan persaingan untuk transportasi di kita juga tidak sedikit, Pak Bur.
Seperti misalnya The Busway yang harganya jauh di bawah target dari Ratu Prabu yang mematok Rp20.000 gitu kan sekali jalan.
Kemudian ada komuter lain yang sekitar 5 ribuan gitu.
Apakah masyarakat mau gitu rela membayar uang yang sangat besar untuk naik transportasi dari satu titik ke titik yang lain?
Ini target pertama.
Target apa namanya tujuan kita ialah mengurangi kemacetan.
Yang bikin kemacetan itu sebetulnya mobil-mobil.
Mobil pribadi ya.
Semua orang mau pakai mobil ke Jakarta.
Jakarta. Jadi yang mau kita kurangi itu orang yang naik mobil pertama.
Targetnya berarti pengguna mobil pribadi gitu.
Ini kalau mobil pribadi itu mereka bayar tol aja sudah 30-40 ribu.

Itu besar sekali.
Jadi kalau mereka bisa bayar hanya 40 ribu di air condition apa LRT ya, modern computer control, saya pikir itu nggak ada masalah.
Oke, ke LRT bukan karena industri migas juga sedang lesu nih?
Jadi kedua-duanya itu mendorong saya kenapa saya fokus ke LRT.
Terkait dengan pendanaan, ini angkanya diproyeksi cukup fantastis gitu ya Pak Buri.

Dari mana dananya?
Dari pendapatan dari apa orang yang beli tiket.
Tapi kalau untuk investasi awalnya pembangunannya kan juga butuh dana yang tidak kecil.
Sebetulnya dana itu di dunia ini banyak sekali dana ya.
Banyak negara-negara itu yang mereka itu tidak tahu mau diapakan begitu dana begitu banyak.
Seperti yang Pak Bur sering katakan ada Jepang, Korea Selatan dan juga Cina ya.
Di Eropa juga banyak sekali negara yang terlalu banyak uang.
Cuma itu asal kita bisa meyakinkan kepada mereka bahwa kita minjam uang itu uangnya akan kembali on time ditambah interestnya.
Apa yang dijual, apa yang dijanjikan ke mereka, Pak Bur?
Itu yang kita kerjakan di studi itu.
Feasibility study secara teknis ya, secara apa financial.
Jadi studi ini sudah kita pelajari.
Dan yang terakhir mau pelajari ini adalah Bechtel Corporation.
Perusahaan yang sudah lebih dari 100 tahun dan sangat termasyhur di dunia ya.
Mereka sudah mengerjakan feasibility study dengan cermat.
Mengerjakannya 1,5 tahun.
Kan ini tinggi sekali.
Walaupun kalau kita lihat investor apakah akan mudah percaya karena kembali Ratu Prabu kan tidak pernah bermain di transportasi.
Kemudian juga kalau saya lihat dari asetnya Ratu Prabu juga sekitar 3 triliun rupiah.
Ini masih sangat jauh dibandingkan dengan pendanaan yang dibutuhkan untuk membangun 400 km.
Nah, di sini saudara keliru ya.
Kalau kita membangun proyek itu kita tidak pakai uang pribadi.
Atau tidak pakai uang perusahaan sendiri.
Yang mendanai itu bank, itulah gunanya bank.
Kalau bank itu tidak meminjamkan uangnya, bank itu bangkrut.
ya tapi bank juga kan butuh kepastian misalnya apakah perusahaan ini akan mampu
Ini kita harus meyakinkan bank.
Pentingnya itu kita meyakinkan bank bagaimana kita mengembalikan uang ini dengan profit bagi mereka.
Itu kuncinya.
Oke, tiga negara.
Bisa meyakinkan bank itu.
Oke, tiga negara sudah sejauh apa perbincangannya dengan ketiga negara?
Iya, sudah 2 tahun sebetulnya.
Saya sudah mundar mandir ke Korea, ke Jepang, ke Cina.
berbicara dengan para bank
Berbicara dengan para bankers di sana.
Nah sekarang, nah kalau proyek yang besar begini, kita itu bicara dengan bank yang biasanya import export, Exim Bank ya.
Mereka itu berminat meminjamkan banknya kalau dia bisa menjual barang barangnya ya.
Nah, seperti kalau proyek yang begini kan bajanya banyak sekali ya kita harus import ya.
Sudah itu dia punya rolling stock, gitu kita bisa import.
Jadi mereka itu sangat ingin menjual produknya.
mereka juga ingin menjual produknya
Sejauh ini seperti apa perbincangannya? Apakah sudah ada indikasi angkanya yang akan diberikan oleh dari Tiongkok ataupun dari Jepang dan juga Korea Selatan terkait dengan investasi?
Sudah, mereka menyanggupin.
Oke, berapa besar masing-masing, Pak Bur?
Bagi perusahaan kayak Cina itu ya, uang yang kita bicarakan ini tidak begitu besar.
Mereka nggak ada masalah.
Oke, untuk pemerintah sekarang belum dapat izin.
Yakin Pak Bur akan bisa targetnya 2019 akan mulai dibangun?
Ya, itu kita berusaha keras sekarang.
Minta izin pemerintah, kita menjelaskan.
Pemerintah juga tentu akan mengadakan kajian.
Apakah memang proposal kita ini masuk di akal apa enggak gitu kan.
Nah, kalau bapak-bapak kita di pemerintah mengizinkan, kita sudah siap untuk mulai.
Bisnisnya nanti seperti apa? Kerjasama dengan pemerintah provinsi ataupun juga pemerintah pusat bahkan.
Karena ini di ibu kota kan?
Itu kita menyelesaikan apa yang pemerintah inginkan kan.
Pemerintah ingin LRT.
Nah, kita bangun ini tanpa pakai uang pemerintah. Kita tidak minta dibantu.
Walaupun jaminan juga terselesaikannya dan juga nanti takutnya di tengah jalan mangkrak karena masalah pendanaannya.
Jaminannya seperti apa nanti ke pemerintah?
Itu saudara berbicara dengan proyek proyek yang agak lama.
Kalau you bicara soal modern ya.
Bagaimana orang itu bisa merencanakan mengirim orang dari dunia ke bulan?
Hanya di teknologi. Teknologi sekarang ini luar biasa.
Kecanggihan teknologi juga tentunya harus didanai dengan dana yang sangat besar ya.
Betul. Jadi kita juga studinya juga kita pakai apa Bechtel Corporation yang terhebat di Amerika kan. Kita jadi.
Oke, pokoknya secara studi ini sangat menjanjikan secara bisnis gitu.
Mereka bertanggung jawab. Apa?
Nah, buktinya sudah terbukti Bechtel ini kalau apa yang dijanjikan itu dipenuhin.
Mereka menolong Indonesia mendanai dan membangun LNG di Badak, LNG di Arun, refinery di Balikpapan.
Merencanakan Pulau Batam. Sudah banyak.
Oke, kita berharap saja proyeknya berjalan lancar gitu ya.
Karena ini juga untuk masyarakat banyak gitu ya.
Memiliki opsi transportasi massal lebih baik juga tentunya akan baik untuk masyarakat di ibu kota dan juga sekitarnya.
Terima kasih Presiden Direktur Ratu Prabu Energi Burhanuddin Burmara sudah bergabung bersama kami.
Oke, terima kasih.